Kita ke informasi lain.
Kepolisian Republik Indonesia menggelar jumpa pers terkait dengan penangkapan tiga orang terduga teroris di Provinsi Riau.
Operasi penangkapan tersebut berlangsung Sabtu 2 Juni 2018 di Universitas Riau.
Dari operasi penangkapan tersebut ditangkap 3 orang dengan inisial M, N, Z di Universitas Riau.
Satu orang telah ditetapkan sebagai tersangka, sementara dua lagi masih sebagai saksi.
Dari hasil penangkapan tersebut ditemukan barang bukti berupa dua buah bom pipa yang sudah jadi.
Busur anak panah, 8 anak panah, 1 senapan angin, sebuah video dari ISIS, dan beberapa buah buku.
Ketiga pelaku merupakan alumni Universitas Riau dan diduga memiliki hubungan dengan Jamaah Ansarud Daulah.
Mereka berencana akan melakukan aksi serangan di gedung DPRD Riau.
Hingga saat ini, kepolisian masih menyelidiki terkait dengan ketiganya.
MNZ alias Jamzam alias Jack terkait secara jaringan dengan tersangka terorisme atas nama Pak Ngah.
Kelompok teror JAD penyerangan Polda Riau pada hari Rabu 16 Mei 2016 jam 9.00 WIB.
Dan tersangka mengakui bahwa sebelum penyerangan Polda Riau,
Pak Ngah dan kelompoknya pernah memesan untuk dibuatkan bom kepada yang bersangkutan.
mnz alias jamzam alias jak terkait serangan pol dariau pada hari rabu enam belas mei dua ribu enam belas jam sembilan wib